Bisa tolong buktikan ke saya, Bu?
Maaf Randy, saya memang gak punya buktinya.
Dan too bad Dennis juga meninggal.
Oke, kita mulai sekarang sulapnya.
Nah, Nonrena lihat.
tapi ini gambarnya
Oke, bener gambar uang.
Uangnya itu bisa jadi beneran.
Kita lihat uangnya.
kayak yang dipotong tadi
Keluar dari handphone ya.
Nanti Om Boim akan lakukan sulap yang kedua.
Makan yang banyak, makan yang banyak.
Au.
Pinter banget gemoy makannya.
Sulap yang lain dong. Oh.
oh nona rena mau sulap yang lain

Buat Non Rena.
Om Boim punya sulap yang kedua.
Kita geser sebelum biar nggak licin.
Sekarang di depan Pak Boim sudah ada gelas.
Sama ini kain penutupnya ya.
Nah, Om Boim akan lakukan.
Uang ini menjadi hilang.
Makanya lihat dulu nih ya.
Oke, sekarang Pak Boim tutup ya.
Nonrena bantuin hitungnya ya.
Oke, kita hitung bareng-bareng ya.
Kita geser gelasnya, gelasnya.
Satu, dua, tiga.
Uangnya jadi hilang.
Kalau sulap makan lagi.
Bu Bos sama Bu Andin udah sampai nih.
Tadi barusan Pak Uya telepon Om Boim.
Katanya Mama Non Rena sama Oma sudah pulang.
Mama sama Oma udah pulang. Iya. Cus, ya. Aku mau ke depan ya. Nanti di sini aja, tunggu di sini aja. Rena, Rena, Rena. Ke mana? Rena. Mbak, susul, Mbak. Iya, pakai lari-lari, Rena. Astaga, tuh anak. Tapi alhamdulillah berhasil.
Makasih ya Randy ya sudah nganterin kita tadi. Sama-sama.
Jadi aku nonton sulap.
Mama ikut nonton yuk. Ayo. Masuk dulu ya. Udah, oke. Ya. Ya. Pak Randy. Iya. Randy, bisa kita bicara sebentar?
Alhamdulillah mama sehat.
Ya, saya juga pertama-tama mengucapkan banyak sekali terima kasih.
Karena kamu selama ini sudah setia dan banyak membantu Al dan keluarga kami.
Bahkan kamu pernah terluka juga waktu itu karena menolong Al.
Saya juga senang bisa bantu Pak Al dan keluarga ini.
Ya, alasan saya mengajak kamu bicara karena memang ada yang ingin saya tanyakan.
Pak Sanusi, asisten almarhum suami saya.
Pernah melihat kamu di mall bersama Jessica, sekretaris almarhum suami saya.
Apakah itu benar ya?
Jadi papa sama mama ke Bandung untuk menemui Elsa.
Dan Iqbal ngontrak di sebelah kontrakannya.
tapi mereka juga mengontrak elsa
Sudah melepas.
mereka juga mengontrak elsa
mereka juga mengontrak elsa
mereka juga mengontrak elsa
mereka juga mengontrak elsa

Kan baru aja melahirkan.
Anaknya itu lahir prematur.
Bahkan sampai sekarang masih harus di dalam inkubator.
Jadi mama gak tega sekali melihat Elsa.
Mama mikir mama mau nunggu sampai anaknya Elsa itu benar-benar kuat dulu.
susah banget antibiotics

jangan diperlukan fifa
Saya akan berikan waktu 3 hari.
Aku
Kalau memang dalam waktu 3 hari papa dan mama.
Belum melaporkan Elsa ke polisi.
Saya sendiri yang akan laporkan Elsa ke polisi.
Saya tahu Mama sedih memisahkan Elsa dari anaknya.
Tapi apa mama pernah memikirkan perasaan mama saya?
Mama saya nggak akan pernah bisa bertemu dengan Roy, Ma.
Begitu juga dengan saya.
Saya tahu Roy juga salah di sini.
Tapi ini konsekuensi dari perbuatan Elsa, Ma.
Hukum harus tetap ditegakkan.
Saya sangat berterima kasih.
karena papa dan mama mau jujur dengan saya seorang ini
saya langsung kalau dia pa
terima kasih atas informasi
manas sempurna ditinggalkan
Banyak.

sekarang akan menunjukkan
Mas ini.
tanpa ulang kalijen

Kita.
Laporin Iqbal ke kantor polisi, setelah itu kita pulang ke Jakarta ya.
Gimana, Ren? Apakah itu benar?
Saya minta kamu bicara jujur ke saya, Ren.
Is that true?
Itu saya sama Jessica.
Enggak lah.
Kamu ada hubungan khusus sama Jessica? Kamu dekat sama Jessica?
Kita pernah dekat.
Apa kamu juga tahu kalau Jesse.
Diperkosa oleh Dennis.
Sekarang saya yang bertanya ke Ibu. Ya.
Dulu ibu menyuruh Dennis untuk.
Ibu membiarkan Jessica.
Diperkosa oleh Dennis.
Saya hanya meminta Dennis untuk menyelidiki Jessica.
Saya tidak pernah menyuruh Dennis untuk melakukan.
Perbuatan sekeji itu terhadap Jessica.
Apalagi melecehkan perempuan, no.
Tidak tahu kejadian itu, Randy.
saya benar benar tidak tahu
Kalaupun saya tahu, saya pasti tidak akan membiarkannya.
Saya juga perempuan, Randy.
Saya nggak akan mungkin membiarkan seorang perempuan.
Dilecehkan seperti itu.
Bisa tolong buktikan ke saya, Bu?
Punya buktinya.
Too bad, Dennis juga meninggal.
Ya, dia kecelakaan jatuh ke jurang.
Al sempat menemui Dennis di rumah sakit.
Saya jadi belum bisa.
Membuktikan apa-apa, bertanya kepada dia lebih lanjut.
dia masih menangis

Eh.
Gimana kalau kamu bawa saya menemui keluarga Jessica?
Saya mau bicara sama orang tuanya, sama keluarganya.
Saya nggak mau ada kesalahpahaman.
Antara keluarga Jessica dan saya.
Karena saya nggak mau mereka berpikir bahwa saya yang telah menyuruh.
Dennis melakukan ini ke Jessica.
Kamu pasti kenalkan sama keluarganya.
Bukannya ibu udah.
Suruh Dennis untuk menyelidiki Jessica, Bu.
Mungkin harusnya ibu.
Soal keluarga Jessica.
Memang bukan itu.
Tugas yang diperintahkan ke Dennis.
Bicara seperti ini, apa kamu?
Kita berpikir.